Menjadi tujuan dari kurikulum prototipe yang mulai dilaksanakan pada tahun 2000.
Oleh Kemendikbudristek yang nantinya secara bertahap dilaksanakan di sekolah-sekolah.
Lantas seperti apa kurikulum prototipe ini dijalankan?
Kurikulum prototipe bertujuan memberi ruang yang lebih luas.
Bagi pengembangan karakter dan kompetensi dasar siswa.
Ada tiga karakteristik utama dalam kurikulum prototipe.
Pertama, pengembangan kemampuan non-teknis atau soft skills.
Kedua, fokus pada materi esensial.
Dan ketiga, memberikan fleksibilitas kepada guru.
Perbedaan paling mencolok pada kurikulum baru adalah.
Tidak ada pembagian jurusan IPA, IPS, dan bahasa.
SMAN 28 Jakarta telah menjalankan kurikulum prototipe karena merupakan sekolah penggerak.
Hasil akhir dari proyek siswa tersebut berupa pembuatan majalah, UMKM,
Keorganisasian hingga website dan film.
Hal itu memantik kreativitas dan kemampuan berpikir kritis.
Seperti yang dirasakan salah satu siswi, Divani.
Alhamdulillah impact yang saya rasakan ini sangat besar.
Dengan tadi seperti yang saya sebutkan, tingkat rendahnya AKM di Indonesia.
Dengan ada proyek ini justru sangat membantu untuk memupuk kita untuk lebih kreatif lagi. Kalau.
Kepala Badan Standar, Kurikulum dan Asesmen Pendidikan Kemendikbudristek, Kelompok 5 spin 1 akan Kritis. Nah, dalam proses pelaksanaan
Anindito Aditomo mengatakan kurikulum prototipe lahir.
Untuk memutus kesenjangan pendidikan di Indonesia.
Justru kurikulum sekolah itu harus.
Harus disesuaikan oleh sekolahnya sendiri.
Untuk melayani kebutuhan belajar, konteks lokal, dan juga misi sekolahnya.
Ini di undang-undang Sisdiknas kita paradigmanya sudah betul.
Pengamat pendidikan Indra Charismiadji menilai.
Kurikulum prototipe merupakan produk kebijakan yang belum matang.
Tapi dipaksakan untuk diimplementasikan.
Yang tidak ada kajian akademisnya. Jadi kita sama sekali tidak tahu.
Landasan filosofisnya apa?
Landasan pedagogisnya apa.
Kemudian target yang mau dicapai itu apa.
Indra menambahkan perubahan kurikulum hanya berimplikasi pada buang-buang anggaran.
Tanpa urgensi jelas.
Sejumlah kajian justru tak merekomendasikan perubahan kurikulum.
Lebih baik meningkatkan kapasitas guru terlebih dahulu.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.